Sudah bersama dengan Ibu Khofifah Indar Parawansa. Selamat pagi Ibu, apa kabar?
Selamat pagi, alhamdulillah baik.
Ya Bu, hari ini merupakan hari pertama untuk bekerja sebagai Gubernur Jawa Timur.
Begitu ya, setelah dilantik oleh Presiden Joko Widodo.
Sebenarnya untuk agenda dari Ibu Khofifah selama 100 hari.
Di mana terbagi oleh 99 hari begitu Bu ya. 99 hari dibagi oleh 3 kuarter begitu.
Bagaimana Ibu bisa dijelaskan?
Ya, sering kali memang teman-teman jurnalis tanyanya 100 hari, 100 hari.
Padahal kita sebetulnya sudah bekerja secara substantif itu kira-kira 5 hari setelah diputuskan KPUD.
Titik-titik mana yang kita ingin fokus karena tim navigasi ini kan tidak bisa semua-muanya digarap gitu.
Pertama, kita ingin bahwa
Ada pemerataan kesejahteraan masyarakat Jawa Timur.
Maka tim yang bisa fokus pada penguatan, penyejahteraan, pemberdayaan dari masyarakat Jawa Timur bagian utara dan selatan.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.